Ini kalau ini kita tahu lah, paru, limpa gitu ya Mas ya.
Yang tidak boleh kendaraan siapa pun masuk situ.
Air rebusan kentang, madu, bonggol jamur.
Berarti lu tuh di bawahnya Yesaya bawah setahun ya?
Nah, dulu sebelum ada Insanak ini, gimana proses penjualan? Apa
Berbagai cahaya lampu tampak berpendar indah dalam pantulan air sungai.